Sobri telepon, Mak.

Soy, emak mau masuk ke dalam.
Mau ngeliat listrik yang rusak?
Putusnya di bagian yang mana, Mak?
Mana mak tahu.
Makan cuma mau lihat.
Ada apa, Mak?
Meteran listriknya di mana?
Oh, ada di samping, dekat tempat wudhu.
Mak mau ke sana?
Kok nggak jalan ya?
Ya kan listriknya mati, Mak.
Kamu bisa betulin listrik?
Ngomong aja gede, tapi tidak bisa apa-apa.
Kum. Sebentar dulu istirahat.
Dulu doi, puasa nih doi, capek doi. Ih, saya.
Sebentar lagi sampai, Kum.
Jauh dari sana ke sini oh.
Memangnya ada yang bisa membetulkan listrik?
Nggak tahu, Mas Suha punya urusan nih.
Bawa sini tangganya.
Pakai baju siapa, Mak?
Bagus bajunya, Mak.
Ah, diam kamu.
Bercanda, Dang. Siapa yang bercanda?
Eh, mertua saya kenapa?
Ya mertua saya kenapa dulu, Dang?
Udah ikut dulu.
Serius, Dang, ngomong dulu kenapa mak saya yang bener aja, kamu jangan bercanda ah.
Nggak lucu dang kalau bercanda.
Udah ikut dulu lah.
Ya kenapa dulu?
Ngomong atuh Dang, kenapa mertua saya?
Lihat aja nanti lah.
Masya Allah, Mak.
Masya Allah, Mak. Ngapain di atas sih, Mak? Nanti jatuh, Mak.
Padahal ngarep tuh biar jatuh.
Kenapa kalian yang nggak naik sih? Kenapa emak saya sih, mertua saya yang harus naik?
kamu yang pengen
Nyalakan lampu listrik musola kami, Mas.
Hati-hati, Mak. Hati-hati.
Biar Pak Ustadz RW percaya.
Awas ya, kamu jangan nyalain saklarnya.
Ya nggak mungkin lah, Mak.
Apanya yang nggak mungkin? Bisa aja kamu temenan sama Aceng nyelakain saya.
Tidak begitu juga kali, Mak.
mas surah mas surah mas surah mas surah mas surah
Masih di atas, Pak Ustadz.
Kamu sudah tahu belum apa yang mesti dibeli?
Oh, Pak Ustadz, saya sudah telepon Kang Barnas.
Alah, berhentilah percaya sama Barnas. Barnas itu penipu.
Saya sudah sering kali kena tipu. Sudah, jangan mengharap pada saya.
Baik, Pak Ustadz.
Kum udah beres?
Belum, masih di atas ya.
Kalau sudah beres sudah nyala dari tadi.
Emang tuh Pak Ustadz, pertanyaannya si Aceng mah basa-basi nggak mutu.
Makanya hidup kalian teh begini-begini saja.
Peduli sama musola basa-basi. Peduli sama teman juga basa-basi.
Aceng emang begitu Pak Ustadz, marahin aja.
Kalau saya basa-basi nggak, Pak Ustadz?
Kamu tidak, Idoi. Kamu cuma bikin pusing orang saja.